Direktur Jenderal Pembiayaan Infrastruktur PUPR Eko Heri Purwanto.
Menyatakan peraturan pemerintah tentang tabungan perumahan rakyat.
Tidak muncul begitu saja.
PP ini merupakan amanat Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016.
Tentang tabungan perumahan rakyat.
Terkait PP ini tidak ujuk-ujuk ya.
Ada yang mengatakan kok PP ujuk-ujuk.
Time-nya tidak tepat, tidak demikian ya.
Sebetulnya kita bisa merefer kembali kepada
Undang-Undang 1 2011 ya.
Mengenai perumahan dan kawasan permukiman.
Jadi di Undang-Undang 1 2011.
Itu sudah diamanatkan untuk dibentuk Tapera.
Tabungan Perumahan Rakyat.
Jadi kalau merujuk kepada undang-undang itu,
Artinya sudah sekitar 9 tahun ya kita menunggu saat seperti ini.
BP Tapera sebagai badan yang mengelola dana Tapera menyatakan,
Ada tiga layanan yang diberikan kepada peserta.
Program Tapera.
Yakni kepemilikan, renovasi, dan pembangunan.
Sementara itu, peserta yang tidak menggunakan layanan tersebut.
Akan mendapat imbal hasil pada akhir masa kepesertaan.
Ada tiga layanan yang kita berikan kepada.
Yang berhak menerima manfaat dalam hal ini MBR.
Gaji dari 4 sampai 8 juta.
Kalau sudah punya rumah, ada lagi fasilitas untuk renovasi.
Dan kalau udah punya tanah,
Ada lagi pinjaman untuk membangun rumah.
Disalurkan lewat perbankan atau lembaga keuangan non-bank.
Multi finance yang bergerak di bidang pembiayaan.
Jadi kalau udah punya rumah,
Masa sih 5 tahun nggak butuh renovasi?
Nanti penyalurannya melalui bank atau lembaga pembiayaan perumahan.
Adapun soal kepesertaan.
Adi menjelaskan pada 2020 hingga 2022.
BP Tapera akan berfokus pada aparatur sipil.
Pada 2022 hingga 2023,
Mulai masuk ke pegawai BUMN, BUMD,
Serta TNI dan Polri.
Sedangkan pegawai swasta paling lambat mulai kepesertaan pada tahun ke-7.
Program Tapera juga tidak akan tumpang tindih dengan program penyediaan rumah lain.
Kalau di BPJS ada MLT, Mbak ya.
Sebagaimana kita tahu.
Kalau untuk suku bunga,
MLT itu masih
Agak tinggi ya.
Jadi melalui BP Tapera.
Kita kelola dengan cara yang tadi menurut undang-undang kita pakai KIDT.
Diharapkan kita bisa memberikan suku bunga yang lebih murah. Memang.
Memang kita dapat arahan dari Kemenaker, Pak.
Tolong nanti bagaimana mengintegrasikannya.
Jadi kami harus berbicara juga dengan teman-teman dari BPJSTK.
Supaya nanti pada saat migrasinya setelah tahun.
Ketujuh.
Itu benar-benar mulus.
Intinya jangan sampai nanti program ini.
Program tabungan perumahan ini merugikan daripada peserta penabung.
BP Tapera berharap program gotong royong dalam penyediaan rumah ini.
Dapat membantu masyarakat berpenghasilan rendah.
Memiliki hunian layak.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Dasar 1945. Angga Putra, Yoga Aris Pratama, Jakarta.